Hak memutuskan apa saja yang Papa suka. Enggak, aku nggak mau pergi sebelum Papa mengabulkan keinginan aku.
Jadi ibunya Rama ngomong gitu sama kamu?
Aku nggak rela lihat kamu nangis terus, Ra.
Kenapa sih kamu nggak coba lupain Rama?
Terlalu berat rintangan yang harus kalian hadapin yang selalu bikin aja kamu nangis.
Ratu, aku cuma pengen lihat kamu bahagia.
Kasih aku kesempatan lagi.
Aku akan selalu ada di samping kamu.
Aku akan selalu menjaga hati kamu, Ra.
Ratu, aku mohon, Ra.
Aku akan selalu jagain kamu.
Aku akan selalu ngebahagiain kamu, Ratu.
Aku harap ini terakhir kalinya kamu ngomong kayak gini sama aku.
Aku gak akan pernah ninggalin Rama.
Akan berat buat aku dan Rama menjalani ini semua.
tapi aku akan selalu berhati hati
aku mau pertahankan dia
Aku gak akan pernah ninggalin Rama.
Edgar, kamu itu orang yang sangat baik.
Sangat mudah untuk mencintai kamu.
Tapi saat ini perasaan aku dan cinta aku hanya untuk Rama.
Karena aku selalu ngecewain kamu.
Kamu gak perlu terusin, Ra.
Aku ngerti kok.
Edgar, kamu marah ya sama aku?
Pasti kamu menganggap aku ini jahat.
Aku nggak tahu diri.
Selama ini kamu selalu tolongin aku, tapi.
Tapi.
aku harus berhenti bersama ratu
Sekarang kamu gak usah.
Nolongin aku lagi.
Aku akan keluar dari kontrakan itu.
Kalau kamu keluar, kamu tinggal di mana, Ra?
Dari Jakarta itu luas, aku bisa tinggal di mana aja.
Aku nggak akan ngizinin kamu keluar dari situ.
Ratu, aku sama sekali nggak ngerasa direpotin sama kamu, Ra.
Aku tahu, Ra.
Aku bohong kalau aku bilang aku nggak sedih.
Tapi satu yang pasti, Ra.
Aku gak akan memaksakan perasaan aku sama kamu.
Jadi teman kamu, itu udah cukup buat aku.
Aku nggak bisa membiarkan Papa berbuat seenaknya sama keluarganya Rama.
Non Ratu sudah pulang.
Sekarang Non Ratu ada di luar.
Mau apa dia pulang?
Biar Bibi suruh masuk ya, Tuan.
Suruh dia pergi.
Jangan suruh masuk.
Non Ratu pengen.
Sekali ketemu sama Tuan.
Apa Tuan gak nyesel kalau Non Ratu suruh pergi lagi?
biar aku tunggu
Papa kan sudah bilang sama kamu.
Papa tidak mau lagi ketemu sama kamu.
Merasa bersalah meninggalkan rumah ini.
Terus pulang ke sini mau minta maaf.
Sayang sekali tebakan papa itu salah.
Aku ke sini untuk meminta kepada Papa.
Supaya jangan ganggu lagi keluarganya Rama.
Apalagi menghancurkan warung gado-gado mamanya.
Dia nggak salah, Pak.
Dia nggak tahu apa-apa.
Kalau Papa marah.
Papa hukum aja Ratu.
Papa boleh pukulin Ratu, tapi jangan apa-apain keluarganya Rama.
Apa hak kamu memarahi Papa?
Apa hak kamu memerintah Papa?
Berani-beraninya kamu mengatur Papa.
Kamu meninggalkan Papa, meninggalkan rumah ini.
Itu kan keputusan kamu sendiri.
Sekarang Papa juga punya hak memutuskan apa saja yang Papa suka.
Suruh dia pergi.
Aku nggak mau pergi sebelum Papa mengabulkan keinginan aku.
Enggak, tadi di sana banyak debu jadi aku kelilipan.
Udah deh, percaya aja.
Kalau lu nangis gara-gara perkataan ibu waktu itu,
Soalnya ibu benar-benar emosi.
Ibu kamu sama sekali nggak salah.
Yang seharusnya minta maaf itu aku.
Karena aku udah bikin keluarga kamu banyak masalah.
Dan aku nggak pernah berhenti untuk nyusahin kamu.
Gue maafin lo soal lo nyusahin gue dan keluarga gue.
Tapi dengan satu syarat.
Ini kan dari tadi gue udah nungguin lo lama banget.
Dan gue udah keburu lapar.
Temenin gue makan yuk.
Tapi aku gak punya uang.
Ya kalau sekedar traktir bakso di pinggir jalan sih gue masih sanggup.
Kamu yakin bakso ini steril?
Dan udah memenuhi syarat Departemen Kesehatan.
Udah lu tenang aja, ini nggak ada bahan pengawet.
Lagian gue kenal sama yang jual.
Jorok-jorok dikit sih nggak apa-apa ya.
Aduh, lapar.
Kamu kenapa sih, Gar? Malam-malam kok di luar sendirian?
Kamu lagi ada masalah ya?
Aku tahu. Pasti gara-gara Ratu.
Ratu kembali sama Rama.
Dan kamu dicampakin lagi sama dia, ya kan?
Kok lo tahu?
Bukan cuma kamu yang sedih, Gar.
Aku mencintai Rama.
Tapi dia nolak aku.
Karena dia bilang dia cinta sama Ratu.
Tapi aku nggak akan nyerah, Gar.
Aku akan berusaha untuk ngedapetin Rama.
Karena itu kamu juga.
Kalau kamu benar-benar mencintai Ratu,
Kamu harus berusaha untuk mendapatkan Ratu lagi.
Tenang aja, Ros.
Gue gak bakalan nyerah.
Cuma gue yang bisa ngebahagiain Ratu.
Gitu dong. Itu baru Edgar.
Rama? Selamat.
Pagi, Tuan Putri. Kita.
Apa sih?
Selamat siang, Bu.
Saya teman SMA-nya Rama.
Makasih, Bu.
Jadi kamu tuh temen SMA-nya Rama?
Gaya ya kamu udah jadi ibu dokter.
Pasti pacar kamu tuh seneng ya.
Berdampingan dengan ibu dokter ya.
Saya belum punya pacar, Bu.
Belum punya pacar?
Aduh, nggak tahu nih.
Kepala ibu kok tiba-tiba sakit?
Yaudah, Bu, kita ke rumah sakit ya.
biar saya periksa ibu
pengab sapp nou